Di rumah inilah kedua orang tua Marsekal Hadi Tjahjanto tinggal.
Rumah di Desa Taman Harjo, Singosari, Malang, Jawa Timur ini menjadi tempat Hadi bersama empat saudaranya menghabiskan waktu muda.
Hadi adalah anak sulung dari lima bersaudara.
Ayahnya, Bambang Sudarto, purnawirawan TNI Angkatan Udara dengan pangkat terakhir Sersan Mayor.
Adapun ibunya, Nur Saadah, ibu rumah tangga yang mendidik Hadi dan keempat adiknya.
Di mata ayahnya, Hadi adalah pribadi yang humoris.
Ia juga suka mendengarkan sang ayah mendongeng sebelum tidur.
Sejak kecil Hadi memang terinspirasi oleh sang ayah.
Kini Hadi Tjahjanto menjadi calon tunggal pengganti Panglima TNI Gatot Nurmantyo yang akan memasuki masa pensiun.
Memang pendiam, tapi temennya banyak karena ya itu, kamu kalau diajak teman jangan menolak. Tapi kalau kira-kira mau nggak benar, kamu alasan. Ya, Pokoknya laksanakan tugas Yang dianu oleh pemerintah dengan sabar, dengan ikhlas melaksanakan tugas dengan disiplin. Ya itu ya pokoknya. Tugas. sabar,
Kepribadian Hadi saat ini tak lepas dari sosok sang ibu.
Sejak kecil ibunya selalu menanamkan nilai-nilai kejujuran.
Hadi juga sering membantu ibu mengerjakan pekerjaan rumah tangga.
Ngono, Bu. Iya, wis gak usah sing macem-macem gitu ya, manut gitu.
Kalau dimarahi itu anu mesti mengeluarkan air mata.
Pria kelahiran Malang 8 November 1963 ini adalah lulusan Akademi Angkatan Udara.
Kini ia menjabat Kepala Staf Angkatan Udara dan menjadi calon tunggal Panglima TNI menggantikan Jenderal Gatot Nurmantyo.